Saya datang ke sini dengan tadi Pak Hendi saya sampaikan bahwa persoalan Jakarta kayak gini loh. Nanti kalau sampai dolan ke Jakarta juga kaget bahwa persoalan Jakarta kayak gini, kan gitu. Artinya apa? Jangan aneh-aneh, jangan membayangin yang enggak-enggak, karena kita ada dalam sebuah struktur sistem yang jelas di PDI Perjuangan. Ya. Betul ya? Pak Hendi saya sampaikan bahwa persoalan Jakarta kayak gini loh. Nanti kalau sampai dolan ke Jakarta juga kaget bahwa persoalan Jakarta kayak gini, kan gitu. Artinya apa? Teman-teman ya terjemahkan sendirilah kalau gitu. Kan gitu loh. Teman-teman terjemahkan sendiri lah kan gitu. Gitu loh. Gitu loh. Ya? Kalau itu yang terbaik buat rakyat Jakarta, kenapa tidak? Kita ini harus melakukan yang terbaik pada saat penugasan. Ya, kalau penugasan
Di wali kota ya lakukan.